Sebuah kisah ironis dari Ponorogo, puluhan pelajar di Ponorogo, Jawa Timur terpaksa harus menyeberangi sungai untuk ke sekolah.
Perjalanan menempuh resiko ini sudah setahun mereka jalani setelah jembatan desa mereka ambruk diterjang banjir bandang.
Melintasi jalanan terjal, menembus perbukitan dan hutan, sudah jadi aktivitas pembuka hari rutin.
Bagi para pelajar Sekolah Dasar Negeri 4 Sidowayah, Kecamatan Jambon, Ponorogo, Jawa Timur ini.
Namun, perjalanan melintasi Sungai Sidowayah bisa jadi adalah puncak perjuangan di awal pagi mereka.
Salah memijak, sepatu bisa basah kuyup, atau yang lebih parah, tergelincir di aliran sungai Sidowayah yang licin.
Tapi mereka tak punya pilihan lain, kecuali mau memilih jalur lain yang jaraknya lebih dari 3 km.
Setiap hari kalau berangkat sekolah harus nyebrang sungai gini.
Nggak ada jembatan.
Susah enggak kalau enggak ada jembatan gitu?
Perjuangan Abil dan kawan-kawan menuju sekolah memang tak seharusnya terjadi.
Setidaknya hingga setahun lalu, saat masih ada jembatan penghubung desa Sidoarjo dengan Sidowayah.
Akses penghubung yang kini ambrol setelah diterjang banjir bandang setahun lalu.
Warga mengaku khawatir dengan kondisi para pelajar belia yang harus menyeberangi sungai.
Ya, terutama ya anak sekolah itulah.
Nah, kalau pas banjir gitu berarti nggak bisa melintas? Ya.
Pasal kan itu orang tua terlalu ikut terus itulah.
Ngantar pergi sekolah gitu.
Warga hanya bisa berharap pemerintah segera turun tangan memperbaiki jembatan.
Apalagi perekonomian warga juga tersendat akibat putusnya akses penghubung dua desa ini.